Tercatat, ada 13 daerah yang sampai dengan saat ini mengirimkan hanya satu paslon untuk mengikuti Pilkada serentak 2018.
Jumlah ini meningkat cukup signifikan jika dibandingkan pilkada periode sebelumnya, baik 2015 maupun 2017.
Sebenarnya mengapa fenomena ini bisa terjadi? Berikut informasinya.
Bukan hal baru pilkada di Indonesia diwarnai oleh majunya hanya satu pasangan calon atau yang biasa dikenal dengan sebutan calon tunggal.
Di tahun 2015 tercatat ada 3 daerah.
Di tahun 2017 jumlahnya meningkat menjadi 9 daerah.
Dan di tahun ini, Komisi Pemilihan Umum mencatatkan jumlahnya kembali meningkat menjadi 13.
Daerah dan yang mana calon-calon tunggal ini juga kembali merupakan sosok-sosok yang ingin mengulang periode kekuasaannya.
Dilihat di daerah-daerah, kenapa daerah tertentu bisa muncul calon tunggal, sementara di daerah lain enggak.
Itu ya biasanya bisa dilihat dari kualitas pembangunan demokrasinya.
Di mana demokrasi yang sudah relatif mapan.
Dari sisi partai politiknya, kemudian masyarakat sipilnya, media masanya itu biasanya cenderung untuk tidak muncul paslon tunggal.
Itu di daerah-daerah yang misalnya selama ini memang dikendalikan oleh kekuatan oligarki politik lokal.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem juga mengakui masih meneliti anomali meningkatnya.
Jumlah paslon tunggal dalam pilkada tahun ini.
Beberapa faktor yang sudah menjadi rahasia umum masih mendominasi alasan malasnya kemunculan lawan paslon tunggal.
Salah satunya, sulitnya individu melawan kedigdayaan calon kader, terutama yang berasal dari partai yang lebih kuat modal serta pengalaman politiknya.
Ciri khas dari calon tunggal itu adalah semuanya melibatkan petahana.
Jadi petahana yang punya.
Elektabilitas kuat, lalu kemudian mereka memborong hampir semua dukungan partai begitu.
Nah, yang jadi catatan kita, beberapa daerah memang di luar dugaan.
Seperti misalnya kota dan Kabupaten Tangerang.
Memang elektabilitas petahana kuat di sana, tapi kemudian Tangerang adalah kota yang dinamis.
Dekat dengan DKI Jakarta, di perbatasan.
Sehingga mestinya secara logika eksistensi partai, partai tidak mengambil.
Resiko dengan hanya mengusung calon tunggal.
Sebab eksistensi partai diperlukan di daerah tersebut untuk membangun persepsi publik terkait dengan fungsi dari partai dan keberadaan partai sebagai mesin politik.
Nah, di Indonesia ini menjadi anomali karena terjadi di daerah yang punya konfigurasi pemilih besar.
Demografinya, geografisnya juga luas gitu ya.
Sehingga semestinya terhadap institusi partai.
Adalah sesuatu yang esensial untuk menunjukkan eksistensi.
Tetapi alih-alih memperlihatkan eksistensi, mereka lebih sepakat untuk mengusung calon tunggal.
Nah, di sinilah mengapa calon tunggal di Indonesia masuk kategori sebagai anomali.
Undang-undang pilkada saat ini memang tidak melarang majunya calon tunggal.
Pemilih juga berhak untuk menggunakan aspirasi untuk tidak memilih calon tunggal dengan mencoblos kolom kosong.
Dan tentu melahirkan konsekuensi baru bagi pesta demokrasi.